Pasca penyerangan yang terjadi di Mapolrestabes Surabaya, tapi informasi yang kami dapatkan sangat terbatas karena hanya dapat mendapatkan informasi resmi dari pihak kepolisian, tepatnya dari Polda Jawa Timur. Ada rekan-rekan kami yang sudah berada di lapangan untuk memantau bagaimana.

Terjadi di Mapolrestabes Surabaya, Jawa Timur. Sudah ada 5 teror bom yang terjadi dalam 2 hari terakhir, yaitu hari Minggu pagi dan Minggu malam, juga pada Senin hari ini di lokasi yang berbeda-beda. Pada Minggu pagi kita ketahui bersama bahwa ada 3 gereja yang dibom, tepatnya yaitu di Gereja Santa Maria Tak Bercela, kemudian GKI Diponegoro.
Dan GPPS Surabaya. 14 orang dinyatakan meninggal dan 40 orang lainnya luka-luka.
Sementara itu di hari yang sama, ledakan juga terjadi di Blok B, Rusun Wonocolo Sidoarjo.
Ada 3 orang dilaporkan tewas yang merupakan satu keluarga.
Sementara dua orang terluka sampai saat ini masih berada di rumah sakit.
Itu juga masuk dalam satu keluarga karena ledakan bom ini.
Bukan ledakan yang direncanakan di Wonocolo.
Tapi dalam status kecelakaan.
Tapi memang orang ataupun satu orang yang tewas tersebut sudah dijadikan sebagai tersangka.
Dan penyelidikan terkait dengan pengeboman yang terjadi di gereja dan juga rusun belum usai.
Namun pagi tadi kita mendapatkan informasi bahwa bom bunuh diri terjadi di pintu masuk Polrestabes Surabaya.
Belum diketahui berapa pastinya orang ataupun tersangka yang melakukan pengeboman tersebut.
Tapi tadi kami mendapatkan informasi.
Dan juga konfirmasi bahwa bom tersebut dibawa oleh dua orang pengendara sepeda motor.
Kemudian juga sudah ada laporan lebih lengkap terkait dengan korban.
Yaitu ada 10 orang yang menjadi korban, 4 anggota kepolisian.
Dan 6 orang warga sipil yang menjadi korban saat ini berada di Rumah Sakit Bhayangkara.
Untuk kondisinya juga kami masih belum mendapatkan informasi pasti.
Luka berat atau luka ringan yang didapati oleh masing-masing korban.
Kami akan terus perbarui informasinya untuk Anda.
Dan di studio juga kami sedang melakukan perbincangan bersama dengan
Humas Informasi Badan Intelijen Negara Wawan Hari Purwanto.
Dan saat ini kami sudah terhubung dengan mantan napi teroris.
Selamat pagi menjelang siang.
Pak Ali, apakah menurut Anda ledakan tersebut ada hal lain yang menjadi pemicu?
Motif-motif lain, Pak Ali?
Yang perlu saya sampaikan yang pertama bahwa.
Ketika ISIS di Syria, di Irak mulai kalah.
Banyak orang yang gembira, Mbak.
Tapi saya sendiri mungkin penilaiannya berbeda.
Saya justru merasa ketar-ketir dan khawatir.
Karena begitu di sana mereka tidak punya medan perang.
Mereka akan menciptakan.
Medan perang baru.
Ya, yakni karena tidak ada kesempatan melawan di sana.
Dan kemudian mereka akan melakukan perlawanan di tanah mereka sendiri.
Surabaya dijadikan sebagai medan perang kedua.
Dan kita bisa lihat aksi sporadis yang dilakukan oleh kelompok ini.
Pengeboman gereja, kemudian penyerangan terhadap Mapolresta Surabaya.
Ada dua hal yang kita catat di sini, Pak Ali.
Yang pertama keluarga, kemudian diikut sertakan untuk melakukan teror.
Kemudian juga ada balita yang tewas dalam hal ini.
Yang merupakan keluarga dari pelaku.
Apakah memang hal ini yang kemudian
Menjadi gerakan baru dari teroris di Indonesia.
Pasca yang tadi Anda sebutkan tadi?
Saya ingin meminjam riset yang dilakukan oleh profesor teroris.
Tentang bagaimana orang itu masuk dalam sebuah jaringan.
Bergabung dengan kelompok teror itu karena
Dan yang kedua karena faktor kinship.
Kedua faktor ini yang paling dominan orang kemudian melakukan aksi.
Termasuk kemudian mengorbankan seluruh keluarganya.
Bapaknya, ibunya, anaknya, dan lain-lain.
Tetapi perlu dipahami juga bahwa aksi aksi seperti ini.
Sebetulnya lebih mengadopsi kepada aksi yang dilakukan oleh grup mereka.
Baik yang ada di
Irak, di Syria maupun di Afghanistan.
Jadi ini bagian daripada serangan yang menurut saya.
Copy paste daripada kelompok kelompok yang mereka ikuti.
Dalam hal ini ISIS, Islamic State yang ada di
Silakan Pak Ali, ISIS yang berada di Suriah begitu.
Pada mengadopsi teori-teori yang ada di sana.
Karena memang hubungan antara terorisme lokal di Indonesia.
Dengan terorisme global yang ada di sana cukup kuat.
Kita tahu bahwa sebagian mentor mentornya itu masih ada di sana.
Masih bisa kirim email, masih bisa kirim informasi, dan lebih parah lagi.
Masih terus-menerus memberikan dorongan semangat untuk melakukan.
Serangan-serangan brutal kepada aparat dan kepada kepentingan.
Kita ketahui bersama juga bahwa Kapolri saja sudah menegaskan.
Ada ratusan begitu ya keluarga yang baru saja pulang dari Suriah.
Dan kemudian melakukan teror-teror tersebut.
Lalu Pak Ali, kalau kita lihat bersama ada gereja, kemudian lokasi-lokasi.
Seperti Mako begitu ya yang berada di Surabaya.
Kepolisian memang terus-menerus menjadi target dari mereka.
Kemudian juga Surabaya.
Apa yang Anda lihat di sini?
Gini Mbak, kalau kita membaca mapping kelompok teror di Indonesia,
Saya secara garis besar saya bagi dua.
Ada kelompok teroris lama yang mereka mulai beraksi dari tahun 2000 sampai 2009.
Ada serangan-serangan besar mulai bom Kedubes Filipina di Jakarta.
Dan Kedubes Australia.
Di Jakarta, bobot bomnya 1 ton dan kemudian dengan 300-400 kilo.
Yang disasar sesungguhnya adalah simbol-simbol Barat.
Kedutaan, konsulat, dan orang-orang barat yang banyak disasar.
Belakangan kemudian era ini sudah off, sudah bahasa mereka tawakuf.
Namun bermunculan kelompok baru.
Dimulai dari tahun.
2010 pasca meninggalnya Azhari dan Nurdin M. Top muncul kelompok baru.
Yang pola serangannya berbeda.
Mereka lebih berafiliasi.
Ada kelompok yang namanya MIT, Mujahidin Indonesia Timur.
Ada MIP Mujahidin Indonesia Barat.
Dan kemudian yang terbaru ada JAD yang lebih didorong karena kemunculan ISIS.
Akhir ini kemudian dari serangan dari tahun 2011 sampai 2000.
Praktis yang disasar itu adalah polisi, anggota TNI, dan aparat-aparat negara.
Jarang mereka kemudian menyerang gereja.
Tetapi hari ini dan kemarin termasuk menyasar tiga gereja.
Ini bagian daripada pola yang.
Dan barangkali juga ini tentu ada pertimbangan kelompok baru ini.
Kenapa yang disasar harus gereja, Mbak?
Cukup banyak yang kami catat di sini terkait dengan perbincangan kita.
Untuk sementara terima kasih Pak Ali Fauzi sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia. Ya, sama-sama, Mbak. Ya.